Hari ketiga pelaksanaan Operasi Keselamatan 2018 kembali digelar petugas kepolisian di Jalan DI Panjaitan, Cawang, Jakarta Timur.
Dalam operasi ini, polisi menegur puluhan pengemudi ojek online yang meletakkan ponsel di speedometer.
Satu persatu pengemudi ojek online yang sedang menggunakan telepon genggam saat berkendara di Jalan DI Panjaitan, Jatinegara, Jakarta Timur, Rabu pagi dijaring polisi.
Para pengemudi ojek online umumnya menempel telepon genggam di bagian speedometer sepeda motor untuk menggunakan aplikasi GPS. Angka operasi kepolisian
Mereka pun diminta memasukkan telepon genggam ke dalam jaket ataupun tas.
Meski petugas belum memberlakukan sanksi tilang, namun aturan penggunaan GPS menimbulkan pro dan kontra di kalangan pengemudi ojek online.

Pengemudi ojek online yang menggunakan telepon genggam di jalan raya. Himbau ojek online. Ojek online ini menggunakan alat komunikasi ditempatkan yang kurang semestinya akan membahayakan pengendara itu sendiri karena kurang konsentrasi, Pak. Nah, kurang konsentrasi dan tadi saya himbau untuk tidak ditaruh di sekitar di setang atau di speedometer, itu akan membahayakan karena mengurangi konsentrasi dan akan menjadi kecelakaan. Dan Selain menegur para pengemudi ojek online,
Polisi juga memberhentikan pengemudi angkutan umum yang kedapatan merokok saat berkendara.
Di hari ketiga pelaksanaan Operasi Keselamatan 2018, Satuan Lalu Lintas Wilayah Jakarta Timur telah menindak sebanyak 450 pengendara.